Jenazah mahasiswi korban pembunuhan Febi Kurnia dimakamkan di pemakaman umum Sei Panas, Batam, Kepulauan Riau.
Ratusan pelayat hadir di pemakaman mahasiswi Universitas Gadjah Mada, Feby Kurnia.
Di tempat pemakaman umum Taman Langgeng Seipanas, Kota Batam.
Jenazah tiba di rumah duka perumahan Nusa Jaya Sei Panas Batam pada Rabu pagi.
Dan sempat disolatkan di masjid dekat rumah.
Sebagian besar pelayat adalah teman sekolah dan guru Febi semasa SMK di Batam.